Tommy tuh bener-bener marah deh sama gue kayaknya.
Cowok tuh biasanya gitu, Pril.
Kalau dia udah marah.
Bisa jadi lama banget.
Karena itu tuh membekas.
Semoga aja deh.
Gue tuh merasanya sekarang tuh.
Beda gimana maksudnya?
Gimana, Neng, hafalan surat kamu?
Alhamdulillah, Teh.
Neng teh masih tetep berusaha atuh teh.
Dia itu Fatin.
Kaki kamu jangan lupa selalu dibaluri oleh minyak.
Ngapain antum? Hah?
Mau cari celah?
Ini pesantren nih, ada aturannya.
Tidak boleh dekat-dekat.
Assalamualaikum.
Kalau begitu kami pamit duluan ya.
Hati-hati dalam melangkah, Dek Fatin.
Jangan sampai kaki anti tertusuk duri.
Karena ana akan merasakan jauh lebih sakit.
Eh, antum mau ke mana?
Eh, kaki antum kenapa?
Antum, itu karena antum selalu berjalan dengan congkak di atas muka bumi ini.
Makanya bumi tidak ridho sama antum.
Hei, antum punya telinga apa tidak?
Jawab, jangan pengecut.
Antum tidak ada bedanya dengan sohib-sohib antum.
Tidak ada yang benar.
tidak ada yang benar
Takut sama.
Kamu boleh hina saya, tapi enggak teman-teman saya.
Udah Ustadz, Pak Ustadz, ke kiri.
Berbalik ke kiri.
Allahu Akbar.
Balik Nah, di belakang kan.
Tangan kali. Iya.
salam tenang bausat
Lu temen macam.
Apa lu? Kenapa nyelamatin ke gua?
Lu calonnya Wianti.
Memproklamirkan diri lu sendiri.
ya kamu harus calon saja jangan sabar
Lu tenang, Poy, gue belain.
Bang Apoy sebenarnya gini.
Saya sebentar lagi mau nyebarin undangan.
Lu nyebarin undangan.
Mau nyebarin undangan.
Iya, nyebar undangan.
Datangnya sama Neneng ya.
Kalau Bang Apoy itu calon tunangannya?
Emang Wianti kagak dapet, Neneng juga gak apa-apa.
Kenapa ngomong begitu lo?
Ada.
Sudah, sudah, jangan berantem.
Kalau kalian mau datang ke sini bantuin Mamang ya silakan.
Kalau mau berantem mah udah.
Ke sana ke asrama lagi.
Udah, Opo ikut Mang Kandar aja.
Tapi kalau Tommy kagak emang.
Soalnya pikiran sama hati Tommy lagi hancur, lagi capek.
Jasmani Tommy gak mau ikut capek, ya.
Kok lu gitu sih gak ikut gue?
Itu dikira itu mau bantuin si Apoy.
Ayo, balik lagi ke ayam.
Barudak mah aduh.
Kamu jangan sedih lagi.
Ibu kenapa ada di sini?
Ini sudah takdir Allah.
Kita dipertemukan di sini.
Sekali lagi maafin saya, Bu.
Gak usah minta maaf terus.
Kamu gak salah.
Ibu seneng banget ketemu kamu.
Saya juga senang ketemu Ibu.
Akhirnya ketemu sama ibu.
Ibu sehat-sehat, alhamdulillah saya senang.
Tommy tuh bener-bener marah deh sama gue kayaknya.
Cowok tuh biasanya gitu, Pril.
Kalau dia udah marah, bisa jadi lama banget.
Karena itu tuh membekas.
Tapi maksudnya gak semua cowok kok kayak gitu.
Ya, semoga aja deh.
Gue tuh merasanya sekarang tuh beda gitu.
Beda? Beda gimana maksudnya?
Ya beda. Kalau sekarang tuh mereka sebenarnya deket.
Tapi gue merasanya itu jauh.
Iya, kamu benar.
Terus kalau udah kayak gini.
Lo milih siapa, Ti?
Pleng. Kayaknya nih, Pleng.
Emak nggak tahu nih kalau lo ninggalin pesanan kosmetik Mame Tommy.
Iya, buktinya emak gak marahin lo gara-gara itu.
Berarti katorang dua pung talingang.
Iya aman untuk hari ini, belum tentu besok.
Ya kan selama ini lo yang tukang bikin masalah.
Katro, katro.
Ngaca tuh ale pu muka bae-bae, yang bikin masalah itu.
Ale bukan beta. Aduh, kenapa beta?
Hah? Ale cacingan?
Gua kebelet. Aduh.
Aduh, Katro, Katro.
Mundur, mundur.
Ya Allah, Ang.
Udah istighfar, Ang.
Gak enak, gak enak ini.
Kebetulan gue lagi malas gulung orang aja.
Ana Ustaz. Kok jadi gamut sih, Poy? Gulung lah.
Anak ini kan pesantren, Tom.
Gue juga gak enak sama Wianti.
Kalau ada apa jangan.
oke oke menunggu luar

sanya pak buang luin sini dulu
Jadi gimana? Kamu pilih siapa?
Iya, Ti. Lo milih siapa?
Saya ndak tahu.
Lu pada denger gak sih?
Kayak ada suara.
Iya gak sih?
Kita lihat yuk. Yuk.
Anak sedang bercinta.
Eh, itu siapa?
Ustad, bagaimana?
Kalian itu sekarang angkat tangan kalian tinggi-tinggi semuanya.
Ayo, angkat tangan.
Tempel di dada kalian.
Jangan bertindak anarkis antum semua.
Ustadz lihat sendiri kan?
Mereka.
Menyerang kami secara anarkis, Ustadz.
Kami hanya membela diri kami, Ustadz, untuk kehormatan pesantren ini.
Pokoknya semuanya kalian di mata saya salah.
Tidak ada yang benar.
Kalian itu bertemu belum 24 jam.
Tapi sudah bikin onar di pesantren.
Kalian itu senior.
Harusnya kalian beri contoh sama yang junior.
Bukan seperti ini.
Kami sudah sabar, Ustadz.
Tapi awalnya Faang yang menyerang Ana.
Hampir saja mematahkan leher ana.
Kalau anak kenapa-napa, bagaimana?
Siapa pun yang buat onar di pesantren ini.
Harus ada konsekuensinya.
Harus ada hukumannya.
Dan kalian semuanya harus dihukum.
Mereka. Ya udah, suruh bersihin masjid.
Gini saja, kalian semua harus mencuci karpet.
Gimana? Masih tidak ada yang terima di sini?
Untung aja ada Wianti.
Kami sudah ikhlas, Ustadz.
Tapi lihat tingkah mereka.
Mereka tidak terpancar keikhlasan sama sekali dari tubuh mereka.
Kalau kalian masih ribut terus, hukumannya saya tambah.
Kita harus mengalah gabuk Irman.
Kita harus ikhlas menjalankan hukuman.
Tidak boleh ada dendam di antara.
Ya udah.
Harus saling memaafkan.
Biarkan mereka kalau tidak ikhlas.
Kita ke mana bubarnya?
Kita ke sana aja yuk.
Oh, antum anak siapa sih?
Ustadz, kami menjalankan hukuman dulu ya, Ustadz.
ustadz jangan menangis